Mengisi daya ponsel dengan charger bawaan pabrik atau power bank.
Bagi warga Bandung yang satu ini terlalu makan biaya.
Dengan ilmu elektro yang pernah ia dapatkan di bangku SMP,
Ditambah video tutorial dari YouTube.
Pria bernama Bayu Aji ini menyusun sebuah alat pengisi daya ponsel dengan energi kinetik.
Semenjak adanya token ya, token listrik, nah itu kan memerlukan biaya.
Jadi sedangkan saya suka bepergian ke mana-mana.
Jadi gimana saya caranya supaya punya alat yang bisa dibawa ke mana-mana gitu.
Kebetulan saya ingat kalau waktu itu lihat di YouTube.
Cuman di YouTube itu pakai goesan, pakai kaki ya.
Nah, kalau saya kan karena modal terbatas, coba saja dengan yang di tangan aja diputar.
Akhirnya alhamdulillah ketemu kayak gini, akhirnya jadinya.
Memanfaatkan bahan bekas seperti velg.
Dinamo DVD, karet ban dalam, serta ballpoint.
Pria berusia 50 tahun ini menyusun rangkaian alat yang dapat menghasilkan tegangan sebesar 12 volt.
Untuk mengisi daya ponsel,
Kabel dari rangkaian alat harus disambungkan terlebih dahulu dengan sebuah resistor.
Kemudian, velg diputar menggunakan obeng.
Dan baterai ponsel pun langsung terisi.
Bayu yang sehari-hari bekerja sebagai tukang semir sepatu.
Dan membuka jasa perbaikan alat elektronik.
Menggunakan alat ini.
Untuk ponselnya sendiri.
Sambil menunggu pelanggan di tempatnya biasa mangkal,
Di Jalan Japati, Bandung.
Menurut Bayu, selain ponsel,
Alat ini juga bisa digunakan mengisi daya baterai rechargeable lainnya.
Tetapi untuk itu dibutuhkan tenaga yang stabil lebih dari 30 menit.
Pengamat keamanan siber dan elektronik.
Alfons Tanuwijaya mengatakan.
Pengisi daya dengan energi kinetik semacam ini aman bagi ponsel.
Karena daya maksimal yang bisa dihasilkan manusia.
Saat menggoes sepeda sebesar 100 hingga 150 watt.
Sementara, butuh daya 400 watt untuk bisa merusak baterai berjenis lithium ion.
Dari sisi data sih pasti nggak ada masalah.
Lalu dari sisi keamanan perangkat,
Rasanya sih tidak terlalu bermasalah.
Tidak ada yang perlu dikhawatirkan.
Jadi secara teknis tidak ada masalah.
Ya, saya salut dengan bapaknya.
Jadi dia bisa kreatif lalu dari sesuatu yang ada di sekitarnya.
Bisa dibuat menjadi sesuatu yang berguna.
Dari sisi itu sangat dihargai.
Tetapi dari sisi idealis dan fungsional.
Mungkin ya ini tidak bisa menggantikan power bank.
Hal yang harus diwaspadai bagi baterai ponsel lithium ion.
Saat mengisi daya baterai dengan alat apa pun.
Pastikan tidak diletakkan di tempat yang terkena panas matahari langsung.